Rangkaian gerbong MRT begitu ya akan dilaksanakan pada Jumat malam, tapi akhirnya pada Sabtu malam nanti.
Karena memang ada beberapa sebabnya, antara lain adalah terkait dengan cuaca dan juga traffic yang cukup padat, apalagi Jumat malam.
Hari Jumat, orang pada berakhir pekan juga bisa langsung ke luar kota dan juga sebagainya.
Nah, ini Jumat malam sebanyak 12 kereta MRT batal dikirimkan dari Pelabuhan Tanjung Priok menuju depo MRT fase 1 yang berada di Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Rencananya proses pengiriman akan dijadwalkan ulang menjadi Sabtu malam ini.
Direktur Konstruksi MRT Jakarta Sylvia Halim mengatakan rencananya ke-12 kereta MRT akan mulai dikirimkan Sabtu malam dan proses pengirimannya akan berlangsung selama 3 hari.
Dengan spesifikasi pengiriman 3 kereta pada malam pertama dan malam kedua dan 6 kereta pada malam ketiga.
Ia juga menambahkan tim MRT Jakarta sudah melakukan testing of the delivery route untuk memastikan seluruh aspek yang berkaitan dengan proses pengiriman.
Kereta MRT dari Pelabuhan Tanjung Priok menuju Depo Lebak Bulus akan berjalan dengan lancar.
Salah satu bagian dari persiapan kami adalah kami melakukan testing of the delivery route.
Jadi sudah dilakukan testing delivery dua kali dengan menggunakan perangkat yang sama.
Dan kami menggunakan dummy atau mock-up kereta juga di atasnya.
Jadi kita tes route-nya secara keseluruhan, baik.
Kita akan melewati gerbang-gerbang tol.
Jadi kami harus memastikan bahwa areanya itu muat gitu nanti untuk dilalui oleh kereta.